Sejak kapan Papa peduli sama Putri?
Saya itu orangnya profesional bingit.
Kalau saya udah terima uangnya.
Udah saya ambil tuh uang.
Saya bakal tuntasin untuk kerjaan saya.
Apa yang perlu ditakutin lagi?
Ngelarang gue untuk cabut tuntutan itu.
Tapi lo lihat sendiri kan.
Semua orang jadi kena ancaman.
Lo gak usah peduli soal gue.
Karena jalan kebenaran itu berat.
Kenapa mau tolongin Dewa?
Sejak kapan Papa peduli sama Putri?
Putri.
jangan kira sendirian
kita lebih dari pada juga
sudah liat ini
aku yang sometimes
Aku
amu ibunya sekarang
Gak mungkin.
Pasti ini akal papa kan?
Papa juga minta maaf sama kamu, Dewa.
Papa ketemu sama ibunya Putri waktu.
Waktu papa udah mau pisah sama mama kamu.
Gak mungkin, Pak.
Kenapa Papa baru bilang sekarang?
Papa juga nggak tahu, Dewa.
Tapi kau mesti terima kenyataannya kalau Putri ini adik tiri kamu.
Om, pasti ini gak mungkin kan, Om?
Putri sama sekali gak percaya.
Gak sopan ya anak.
Udah bagus aku akuin sebagai anak.
Malah nggak percaya lagi dia.
Gimana gak mungkin, Put?
Bokap gue tuh gak bakal ambil risiko.
Soal buka aib sendiri.
Kecuali ini tuh bener-bener kenyataan.
Dewa Putri, udah kalian gak usah bertengkar.
Papa ngerti kalau sekarang Putri belum siap sama keadaan kita ini.
Putri boleh nggak nanya ini semua ke ibu?
Ya aduh, pelan-pelan itu, tolong, tolong jangan sampai jatuh ya.
Itu mahal bingit harganya ya kan.
Itu TV juga tolong dibawain ke dalam.
Kok cuma berdua aja ya?
Itu mahal loh, terbaru ya kan?
ya ini memang hanyalah
Duit dari mana?
Jangan-jangan duitnya.
Mas, Mas, Mas,
Jangan-jangan si Putri ngikutin jejak ibunya.
Jangan, jangan, jangan, jangan, jangan, jangan situ mau minta uang sama saya.
Karena Siti tuh gak bisa beli beras.
Sekarang situ nggak bisa belanja cabe.
Gak bisa belanja tempe ya kan?
Celamitan sama saya.
Lihat Putri sama Om Guntur.
Jangan-jangan bakal jadi suaminya tuh.
Hari gini yang penting.
Aku jelasin sama mereka semua, tapi mereka masih nggak percaya.
Jadi tolongin aku, tolong kamu jelasin semua ke mereka.
Ceritain ke mereka semua tentang hubungan kita dulu.
Ibu dimaafin ya.
Ibu udah simpan rapat-rapat cerita ini karena.
Karena ibu pikir ibu gak akan mungkin ketemu sama papa kamu lagi.
Lemos adalah papa kandung kamu yang kamu cari selama ini.
Jadi kamu dan Dewa adalah saudara saya.
Jadi om bener.
Papa kandungnya Putri.
Kamu jangan panggil saya Om.
Kamu boleh panggil saya Papa.
Maafin Papa selama ini.
Selama ini nggak pernah tahu.
Kalau kamu ada.
Boleh Papa peluk kamu?
Aku gak percaya.
kau mau percaya